Jumlah pengunjung di Gaikindo International Auto Show Surabaya perharinya mencapai 5.000 orang.
Dan mobil keluarga dengan model terbaru dari berbagai brand ternama masih jadi incaran.
Bagi Anda yang berminat memiliki mobil baru dengan tipe terbaru,
Pameran otomotif berkelas internasional di Surabaya bisa menjadi pilihan.
Berjalan-jalan di akhir pekan sembari memilih mobil impian bisa dilakukan di pameran otomotif terbesar di Indonesia ini.
Hingga hari ke-9 jumlah pengunjung di pameran ini mencapai sekitar 50 ribu orang.
Dengan rata-rata pengunjung per hari mencapai 3.000 hingga 5.000 orang.
Selain itu, jenis mobil keluarga dengan tipe terbaru masih menjadi incaran pengunjung.